Dari sepak bola dalam negeri, laga panas Persib Bandung melawan Persija Jakarta.
Menyisakan ancaman hukuman untuk tim Maung Bandung.
Pada laga yang berakhir ricuh itu,
Skuad Macan Kemayoran harus dikawal petugas kepolisian untuk bisa keluar lapangan.
Seperti dikutip detik.com,
Mengatakan Persib berpotensi terancam hukuman lebih berat dibanding hukuman-hukuman sebelumnya.
Sebelumnya, Persib diketahui termasuk tim yang paling sering mendapat hukuman denda dari Komdis.
Terakhir, Persib harus membayar ratusan juta rupiah kepada Komdis akibat ulah supporter.
Namun Tigor menambahkan hingga kini keputusan tersebut belum bisa diproses dalam waktu dekat.
Pihaknya yang mewakili PT LIB hanya bisa melaporkan.
Sedangkan Komdis yang akan memutuskan hukuman untuk Persib.